Tuntutan untuk mantan Direktur Keuangan PT Asuransi Jiwasraya Hari Prasetyo.
Dibacakan oleh jaksa pada sidang di Pengadilan Tipikor Jakarta hari Rabu.
Yang dilakukan secara virtual.
Adapun terdakwa Hari Prasetyo berada di Rutan Cipinang, Jakarta Timur.
Jaksa menuntut Hari penjara seumur hidup dan denda 1 miliar rupiah.
Jaksa juga memerintahkan majelis hakim agar merampas beberapa barang bukti milik Hari.
Barang bukti akan dirampas untuk negara.
Dalam hal ini diserahkan ke Kementerian Keuangan Republik Indonesia.
Sementara itu, dua terdakwa lain, yaitu mantan Dirut Jiwasraya Hendrisman
Serta mantan Kepala Divisi Investasi dan Keuangan PT Jiwasraya, Syahmirwan.
Dituntut 20 tahun penjara.
Setelah tuntutan dibacakan, tim kuasa hukum ketiga terdakwa meminta pledoi.
Untuk dihadiri terdakwa yang direncanakan digelar pada 29 September 2022.
Ada latar belakang yang membelakangi kenapa direksi pada waktu itu mengambil kebijakan.
Untuk investasi dengan harap dengan.
Target mendapatkan return yang tinggi.
Dan return yang tinggi itu tertuang juga dalam rencana kerja anggaran perusahaan.
Yang disetujui dan disahkan oleh pemegang saham, pemerintah pada waktu itu.
Tuntutan penjara seumur hidup merupakan tuntutan tertinggi dalam kasus korupsi di Indonesia.
Sebelum hari, ada sejumlah nama seperti Akil Mukhtar,
Yang juga dituntut penjara seumur hidup karena kasus korupsi pada 2014.
Majelis hakim akhirnya memvonis Akil dengan hukuman bui seumur hidup.
Vonis itu dikuatkan di tingkat banding.
Dan kasasi, Akil Mukhtar kini menghuni LP Sukamiskin.